Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto membenarkan Partai Golkar tidak akan mendukung Anies Baswedan dalam Pilpres 2024.
Golkar hanya mungkin mendukung Ganjar Pranowo atau Prabowo Subianto.
Ditemui setelah mengikuti rapat terbatas bersama Presiden, Ketua Umum Partai Beringin itu membenarkan partainya tidak mungkin mendukung Anies Baswedan.
Dalam kesempatan itu, Airlangga juga menanggapi soal tudingan politikus seniornya, Jusuf Kalla.
Golkar selalu bergantung pada penguasa dalam menentukan arah dukungan.
Ia menyatakan Golkar merupakan partai besar dan mempunyai langkah-langkah tersendiri. Oh, nanti saya lihat kalau itu kan organisasi.
Organisasi dan partai besar. Ya, tentu kita punya langkah-langkah sendiri. Langkah chapter terakhir. Sekarang udah masuk chapter terakhir. Pak JK, kata Pak JK katanya nggak mungkin ke Pak Anies, cuma ke Prabowo sama Pak Ganjar. Itu sebenarnya benar seperti itu? Itu sangat benar. Sangat benar. Yang pasti nggak mungkin ke Anies. Nggak mungkin.